Kamu tahu nggak bedanya ice cream dan gelato?
Enggak sih, cuman kalau yang aku rasain tuh rasanya kalau yang gelato lebih lembut.
Gelato lebih lembut ya.
Kalau disuruh pilih ice cream sama gelato, kenapa lebih suka ice cream?
Karena dari dulu saya makannya es krim, saya belum pernah ngerasain gelato kayak gimana.
Dari kecil emang sukanya es krim soalnya manis ya.
Perbedaan mendasar antara gelato dan es krim adalah kadar lemaknya.
Es krim memiliki kadar lemak yang lebih tinggi dari gelato karena penggunaan bahan dasar dan proses pembuatannya.
Pada gelato menggunakan krim dan telur lebih sedikit dibandingkan es krim.
Tidak hanya itu, gelato juga menggunakan lebih banyak susu sehingga rasa yang dihasilkan lebih kuat.
Kalau dibandingkan dengan ice cream, sebenarnya gelato itu secara adonan berbeda ingredients, dan waktu proses churningnya itu juga perputarannya beda.
Kalau di ice cream itu perputaran ininya mesinnya lebih cepat. That's why udara yang masuk lebih banyak.
Makanya kalau kita bisa bilangnya biasa kalau di ice cream itu over.

Nah, kalau gelato itu overrunnya kurang lebih
Cuman 20%, 20-50%.
Perbedaan lainnya adalah pada suhu penyimpanan dan penyajian. Untuk es krim, standar suhunya lebih rendah, yaitu mencapai minus 15 sampai 20 derajat Celcius.
Sedangkan suhu penyimpanan untuk gelato lebih hangat.
Yaitu antara minus 10 sampai minus 15 derajat Celcius.
That's why dari tekstur beda, dari taste di mulut beda.
Teksturnya lebih lembut, terus rasanya tuh lebih strong.
Karena dia nggak terlalu dingin.
Popularitas gelato di kota-kota besar di Indonesia.
Tidak lepas dari pengaruh tren global.
Yang mengedepankan keunggulan makanan dengan bahan dasar natural.
Yang lekat dengan gelato itu kan image bahwa dia natural dan artisan. Dan
Dan memang diproduksinya setiap hari, fresh product.
Jadinya membuat orang berpikir untuk lebih makan.
Better makan gelato daripada makan hard ice cream yang udah dikemasan.
Es krim dan gelato, keduanya memiliki peminat sendiri.
Bagaimana dengan Anda? Lebih memilih es krim atau gelato?
Manggar Fatani, Jakarta.